Orang Indonesia memang tidak banyak yang suka membaca.
Setiap 1.000 orang, hanya ada satu orang yang benar-benar memiliki minat baca dengan serius.
Namun kondisi ini tidak membuat Devi Raisa gentar.
Perempuan yang kini berusia 30 tahun ini mencoba untuk memulai bisnis buku cerita anak-anak yang ia beri nama Rabbit Hole.
Bisnis penerbitan buku ini cukup berhasil.
Ia bahkan berhasil mendapatkan omset sekitar 1 miliar rupiah per bulannya.
Orang bilang buku adalah jendela dunia dan itu adalah ide bisnis di balik Rabbit Hole yang kini digeluti oleh Devi Raisa.
Dengan ilmu psikologi dan 10 juta rupiah, kini Devi bisa memproduksi belasan ribu buku setiap bulannya.
Bukan tanpa alasan bagi Devi memulai usaha buku cerita yang menyasar konsumen anak usia 0 hingga 7 tahun ini.
Devi yang bekerja sebagai psikolog anak menilai bahwa kegiatan membaca mampu meningkatkan hubungan komunikasi antara orang tua dan anak.
Namun sayangnya, buku bacaan anak-anak di Indonesia kurang bervariasi dan buku impor kerap dirasa.
Di sinilah Devi melihat peluang untuk menghadirkan buku cerita dengan kualitas impor serta harga yang terjangkau.
Bersama Guntur Gustanto, rekannya yang bekerja sebagai ilustrator, mereka memutuskan untuk memulai bisnis yang dianggap banyak orang sudah kadaluarsa.
Awalnya kami bisnis online, jadi emang dari rumah saya begitu ada yang pesen baru dikirim.
Seperti itu. Terus setelah setahun berjalan, baru deh kami pindah ke ruko.
Terus mulai rekrut karyawan, karyawan finishing.
Dari 2 orang sekarang bisa mencapai 136 karyawan.
Tapi dari awal memang mau fokusnya ke buku anak-anak.
Atau apa tuh background ceritanya?
Jadi awalnya kan saya psikolog anak, terus banyak tuh orang tua yang mengeluhkan kesulitan berkomunikasi antara orang tua dan anak.
Nah, dari situ tuh saya lihat dampaknya tuh besar banget.
Walaupun itu kesannya sederhana, tapi nanti anak tuh bisa jadi kayak ketergantungan narkoba, putus sekolah, hanya karena sesimpel komunikasinya kurang baik antara orang tua dan anak.
Nah, dari situ saya riset kecil-kecilan dan ditemukan dengan membacakan buku 10 menit aja per hari itu bisa meningkatkan komunikasi antara orang tua dan anak.
Nah, tapi sayangnya buku-buku anak di Indonesia tuh masih kurang. Kalaupun ada bukunya import yang harganya tuh kurang terjangkau lah untuk orang-orang.
Dari situ saya pikir, oh, mungkin saya bisa nih bikin buku anak.
Anak yang karena saya suka nulis, terus saya juga ada background psikologi anak, saya pengen bikin buku yang kualitasnya import tapi harganya terjangkau buat anak-anak Indonesia.
Proses pembelajaran Devi dalam dunia bisnis buku dilakukan sambil berjalan setelah buku pertama Rabbit Hole diterbitkan.
Mempunyai cita-cita untuk membuat buku yang interaktif.
Devi tidak semata-mata hanya membuat buku yang berisikan kata-kata, tetapi juga harus dipadukan dengan gambar yang menarik.
Kenapa sih alasannya dibikin interaktif?
Jadi karena orang tua Indonesia tuh banyak yang belum terbiasa untuk komunikasi, untuk mendongeng. Jadi dengan adanya fitur interaktif itu bikin orang tua tuh juga bermain kayak.
Eh, ini apa ya yang ada di balik sini? Ini apa ya? Kita puter yuk, kita lihat yuk.
Itu bikin orang tua itu juga lebih rileks.
Untuk mendongeng dan akhirnya lebih terbiasa untuk mendongengkan.
Dibandingin kalau misalnya kayak juga kata-katanya banyak gitu kan, nanti orang tua juga bingung gimana cara mendongengkannya.
Dan itu kayak sebenarnya apa namanya, perhatian anak juga sebenarnya udah hilang gitu ya kalau terlalu banyak.
Kalau misalnya Mbak kan juga praktek dan dengan buku ini, menurut Mbak literasi anak di Indonesia saat ini tuh seperti apa sih?
Saat ini dengan gencarnya.

Itu memang anak-anak tuh banyak yang.
Belum 1 tahun pun juga udah dikasih gadget biar anteng.
Jadi memang tidak terbiasa untuk membaca buku.
Apalagi memang pilihan buku di Indonesia juga masih minim.
Jadi sebenarnya langkah utama apa yang sebenarnya harus dilakukan orang tua supaya anak tuh bisa lepas dari gadget?
Pertama, orang tua tuh juga harus menyadari.
Karena kan sekarang banyak orang tua yang males.
Yang penting anak diem, taruh iPad, beres gitu kan.
Biar bisa ngerjain kerjaan lain.
Kayak gitu kan.
Jadi memang orang tua sendiri penting menyadari kenapa sih nggak boleh lama-lama bersentuhan dengan gadget.
Gitu. Setelah udah menyadari urgensi itu, biasanya nanti orang tua akan lebih willing nih untuk menjauhkan anak dengan gadget.
Dan melakukan kegiatan-kegiatan lain yang di luar gadget.
Seperti bermain dengan anak atau membaca buku.
Dan kalau misalnya untuk ke depannya nih Mbak, kita bicara soal bisnis ini, kan pasti semakin lama nanti apalagi kalau kompetitor sudah mulai bermunculan.
Itu apa sih, ada nggak strategi khususnya yang mungkin yang khas Rabbit Hole banget?
Jadi setiap buku yang dibuat dari mulai storyboard tuh emang selalu saya posting prosesnya.
Jadi mulai dari kayak mau bikin buku ini nih tentang ini.
Jadi ide mentahnya bahkan belum ada judulnya tuh selalu saya posting.
Jadi orang tuh merasa engage, oh ini bukunya tuh saya tuh juga menikmati loh prosesnya dari awal.
Jadi bahkan ketika misalnya kayak dibuka pre-order yang harus nunggu 2 bulan tuh banyak orang yang memang mau.
Untuk menunggu seperti itu.
karena mereka merasa menjadi bagian
Sekarang juga udah mulai dibuka pre-order gitu ya?
Dari awal memang pre-order.
Karena memang kami nggak buka investor, nggak mau mencari investor.
Jadi biasanya dari dana pre-order itu yang akhirnya dibuat untuk mencetak buku.
Dengan modal awal 10 juta rupiah, pada tahun 2014 Devi dan rekannya Guntur mulai menekuni bisnis ini.
Mereka memproduksi buku pertama sebanyak 1.000 buah.
Saat itu Devi yang senang menulis bertugas untuk membuat jalan cerita.
Sementara Guntur yang menggambar ilustrasinya.
Saat ini mereka mampu menjual 14.000 buku setiap bulannya.
Harga buku cerita yang dijual pun cukup bervariasi, dari kisaran harga Rp25.000 hingga Rp185.000.
Dengan angka penjualan tersebut,
Rabbit Hole dapat meraup omset senilai 1 miliar rupiah.
Tidak hanya itu, kini Rabbit Hole telah mempunyai karyawan lebih dari 130 orang.

minyak hidup indonesia
awal sepuluh juta rupiah
Kondisi pasar buku Indonesia sebenarnya cukup berat.
Data UNESCO tahun 2012 menunjukkan bahwa indeks tingkat membaca orang Indonesia hanya sebesar 0,001%.
Hal ini berarti dari 1.000 penduduk hanya ada satu orang yang mau membaca buku dengan serius.
Dengan rasio ini, di antara 250 juta penduduk Indonesia, hanya 250 ribu yang mempunyai minat baca.
Hal ini berbanding terbalik dengan jumlah pengguna internet di Indonesia yang mencapai 88,1 juta pada tahun 2014.
Devi menyiasati kondisi ini dengan menjual buku Rabbit Hole secara online.
Devi sempat beberapa kali ditawari menjual bukunya di toko buku besar.
Namun hal tersebut ia tolak karena nilai konsinyasi yang terlalu tinggi.
Devi mengatakan dengan menjual di toko buku akan membuat harga bukunya di luar jangkauan masyarakat luas.
Hal ini karena hampir 60% dari harga buku akan diberikan kepada toko buku tersebut.
Tak sekedar online, Devi juga menggunakan taktik yang sesuai dengan para ibu.
Sebagai pasar utama buku Rabbit Hole, yakni arisan.
Selain karakter buku yang interaktif, Rabbit Hole juga mempunyai cara penjualan yang sangat unik.
Ibu-ibu sekarang bukan hanya bisa menjadi reseller, tapi juga bisa membeli buku Rabbit Hole dengan arisan.
Melalui sistem arisan, para ibu ini dapat membeli buku dengan sistem cicilan yang ringan.
Serendah 100.000 per bulannya.
Kini telah ada lebih dari 1.000 peserta arisan yang membeli buku Rabbit Hole dengan cara ini.
Kita sendiri ada 3 paket arisan, paket bayi, paket lengkap, sama paket prasekolah.
Dan masing-masing ada mingguan dan bulanan.
Contohnya kalau untuk paket lengkap bulanan itu kita iuran.
114.500 per bulan selama 8 bulan.
Kalau untuk mingguannya 65.500 selama 14 minggu.
Dan ada berapa grup? Ada berapa grup dan ada berapa orang yang ikut?
Untuk saat ini kita ada sekitar 250 grup aktif dan itu pesertanya ada sekitar 1.200.
Kita sendiri, jadi kalau misalnya contohnya arisan paket lengkap bulanan itu.
Nanti kalau udah terbentuk 8 orang, kita buat mereka grup.
Nanti remindernya kita kirimkan lewat grup di WhatsApp atau lewat email.
Jadi mereka ada dua reminder.
Iya, jadi jika mereka udah transfer, mereka kirim bukti transfernya ke
Kita. Oke, kesulitannya apa tuh?
Kesulitannya paling kalau misalnya kayak ada yang mereka agak telat bayarnya.
Atau yang mereka udah dapat buku.
Tapi ternyata nggak bayar lagi.
Jadi kita harus konfirmasi terus ke dia.
Sampai kalau misalnya emang kita nggak dapat konfirmasi dari dia, kita akan blacklist dia.
Dan kita publish di sosial media kita.
Dari database yang dimiliki Devi, banyak yang ia bisa lakukan untuk terus mengekspansi bisnisnya.
Meski begitu, Devi tidak terburu-buru untuk mengundang investor.
Dan lebih memilih mempertahankan model bisnis yang saat ini ia jalankan.

Banyak penerbit yang menawarin kami, penerbit besar maupun investor.
Tapi memang dari awal kami memang nggak mau ada kerjasama dengan penerbit besar maupun investor.
Jadi memang mau stay di sini aja gitu ya.
Kalau untuk ke depannya mungkin nanti kan saat udah 30-40 buku yang berbeda-beda gitu.
Kira-kira nanti akan merambah ke mana lagi?
Apakah akan sampai ke remaja atau sampai ke buku-buku, produk buku lain?
Gimana? Kalau sekarang sih tetap pengen stay di 0 sampai 7 tahun karena itu masih banyak banget variasi yang bisa dieksplorasi.
Dan juga balik lagi nih ke tujuan awalnya.
Tujuan awalnya kan mendekatkan hubungan orang tua dan anak sejak dini.
Nah, di usia 0 sampai 7 tahun memang di mana anak tuh lebih dekat sama orang tuanya.
Belum masuk ke sekolah atau ketemu sama teman sebaya.
Jadi di situ tuh orang tua benar-benar bisa full punya atensi dan bisa full campur tangan ke anak.
kalau misalnya bisa diberikan ke teman teman bisa diberikan ke teman teman
Tips mungkin ya.
Kan pasti banyak juga psikolog-psikolog nih yang mungkin juga nonton atau melihat apa yang Mbak Devi lakukan itu.
Mungkin mereka punya keinginan untuk juga membuat buku atau ingin membantulah.
Either dari literasi atau mungkin hubungan antara ibu dan anak gitu.
Orang tua dan anak.
Itu tips yang bisa Mbak berikan apa?
Pertama temuin dulu passionnya.
Kayak misalnya pengen buat anak-anak usia dini kah, atau usia sekolah, atau usia remaja.
Nah, setelah udah menemukan itu tuh eksplorasi deh teori-teori perkembangan di anak-anak usia segitu.
Temuin masalahnya biasanya apa.
Kemudian ngobrol juga sama orang tua atau orang-orang di sekitar yang punya anak-anak usia segitu.
Nantinya akan ketemu deh masalah-masalah yang sebenarnya belum teratasi nih.
Karena saya berangkatnya juga dari situ.
Oh, ternyata banyak nih yang belum teratasi, kayak masalah emosi.
Banyak anak yang belum bisa mengendalikan emosi.
Akhirnya bikin buku-buku emosi.
Kayak gitu sih.
Kalau untuk penulis-penulis nih yang mungkin juga ingin membuat buku, tapi ya memang orang juga banyak yang bilang bahwa membuat buku tuh ribet dan nggak mungkin dan mahal.
Itu ada tips tersendiri nggak untuk orang-orang yang mau memproduksi buku dan berbisnis buku?
Kalau misalnya mau menjadi penulis cerita anak, pastikan punya partner atau ilustrator yang memang sesuai nih.
Jadi udah benar-benar mengerti kita.
Tulisan itu sebenarnya sedikit.
Tulisan itu diwakili dengan gambarnya.
Jadi benar-benar temukan ilustrator yang emang bisa mewakili, menyampaikan pesan kita.
Kemudian yang kedua, kalau misalnya memang belum tahu tentang perkembangan anak, paling nggak cari ahli atau pakar untuk ngobrol.
Maksudnya knowledge atau skill untuk psikologi anak itu penting dalam membuat buku anak.
Mm, penting banget.
Tahu mana nih yang boleh dilakukan, mana yang sebaiknya dilakukan, mana yang sebaiknya tidak dilakukan.
Atau paling enggak setelah membuat buku, kasih lihat ke psikolog atau pakar anak, kira-kira udah sesuai atau belum.
Atau ada yang perlu direvisi.
Seperti itu.
atau ada yang perlu direvisi
Jual onde-onde.
Kapasitas produksi Rabbit Hole kini sudah berlipat ganda dibandingkan kapasitasnya dulu.
Dengan bantuan teknologi dan penambahan volume penjualan,
Kini Devi dapat meningkatkan efisiensi produksinya dengan membuat lebih dari 600 buku perharinya.
Akan tetapi hal yang ia capai saat ini tidak datang dengan mudah.
Devi sempat melakukan trial and error yang sempat membuatnya patah semangat.
Jadi awalnya yang ketika pertama kali itu gagal kan.
Maksudnya ketika kita nyetak, ternyata kertasnya nggak setebal yang dimau.
Kemudian rusak-rusak lah di pinggirnya segala macam.
Itu sempat cetak sekitar 2 sampai 3 kali dan selalu gagal.
Sempet berpikir, ah udah deh, pengen udahan aja.
Tapi akhirnya saya coba tuh iseng di Instagram fotoin buku-buku yang agak-agak misalnya rusak pinggirnya.
Terus saya fotoin dan saya jual dengan harga yang murah.
Eh, ternyata sambutannya cukup antusias tuh orang-orang.
Dari situ mulailah jual buku-buku yang reject.
Dan dengan jual buku yang reject akhirnya balik ke modal.
Dan dari situ tuh mulai sambil jalan, sambil dilihat sebenarnya gimana sih harusnya.
Produksi yang lebih baik.
Dan akhirnya bisa sih bertahan sampai sekarang dan bahkan bisa berkembang.
Dan Rabbit Hole itu sebenarnya udah mengeluarkan kira-kira 11 buku gitu ya. 11.
Buku itu untuk mungkin usia yang berbeda-beda.
Iya, dari usia 0 bulan sampai 7 tahun.
Sampai 7 tahun.
Nah, sebenarnya kalau misalnya dari sisi ilmu psikologinya sendiri,
Apa sih yang bisa dituangkan ke dalam buku itu sehingga anak-anak tuh bisa seperti yang tadi Mbak Devi bilang.
Bisa mungkin selain juga komunikasi dengan orang tua.
Tapi juga pelajaran-pelajarannya seperti apa sih yang berbeda di setiap buku?
Biasanya tuh saya, karena saya juga masih praktek.
Jadi saya lihat tuh dari keluhan orang tua yang datang ke saya.
Misalnya apa sih yang biasanya sering dikeluhkan?
Oh, anaknya misalnya suka tantrum, kurang bisa mengendalikan emosi.
Ya udah dari situ saya coba cari literaturnya.
Emosi itu sebenarnya seperti apa sih?
Gimana cara mengendalikan emosi.
Ya udah, dari situ buat buku tentang pengenalan emosi.
Atau tentang tugas perkembangan bayi.
Apa sih? Oh, tugas perkembangan bayi adalah untuk bisa merasa aman dan nyaman dengan orang-orang terdekatnya, yaitu orang tua.
Jadi dari situ saya buat buku-buku di mana orang tua tuh memeluk anak, mencium anak, menyemangati anak.
Kayak gitu. Oke, itu salah satunya ya beberapa.
Kalau untuk feedback sendiri udah dapat sejauh ini?
Dari mungkin yang pasien ya, tapi yang juga customer untuk bukunya itu selama sejauh ini bilang apa?
Jadi memang pemasaran kami kan lewat Instagram aja.
Nah, di situ tuh biasanya orang tua yang beli.
Mereka akan posting di Instagram pribadinya mereka.
Nah, di situ tuh word of mouth-nya yang kenceng.
Karena ketika mereka posting, biasanya teman-teman mereka atau followersnya akan penasaran.
Terus habis itu pengen beli.
Dan akhirnya terus bergulir seperti itu.
Dan biasanya sih mereka akan bilang, oh ini hubungannya tuh jadi lebih baik nih antara orang tua dan anak.
Dan bahkan tadinya ayah yang tadinya cuek, akhirnya jadi mau buat bacain buat anaknya.
Terus yang tadinya benar-benar gadget banget nih anaknya nggak bisa lepas dari gadget.
Akhirnya mau untuk baca buku.
Dan bahkan pertama kali yang dicari adalah buku Rabbit Hole.
Bahkan anak-anak yang berkebutuhan khusus kayak keterbatasan bicara.
Ada buku khusus juga?
Enggak, tapi bukunya sama yang dipakai.
Tapi ternyata mereka menunjukkan reaksi-reaksi yang biasanya nggak pernah mereka tunjukkan sebelumnya.
Rabbit Hole mengambil lokasi produksi dan store di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Proses pembuatan buku interaktif ini sendiri.
Memakan waktu yang lebih lama dibandingkan pembuatan buku biasa.
Pasalnya banyak elemen-elemen yang tidak ada pada buku biasa.
Seperti potongan-potongan yang harus ditempel dan dilipat.
Agar bisa menambah nilai suatu cerita.
Tantangan terbesarnya adalah
Jadi sebelum kita pindah cetak di percetakan besar,
Jadi kita masih cetak di tempat yang sebelumnya.
Kita harus ekstra buat milih lembar-lembarnya.
Karena kalau misalkan lembarnya kita yang rejectnya kelihatan.
Nanti bisa masuknya reject ke finishing gitu.
Makanya harus lebih ekstra deh.
Milihin lembar-lembar yang dari percetakannya.
Kapan tuh mulai pindah ke percetakan yang baru?
Mulai pindah beberapa bulan yang lalu.
Udah ada satu judul buku yang pindah.
Terus bulan ini juga cetak di percetakan yang itu yang besar.
Dan bulan depan ada.
Jadi bertahap sih.
Satu judul buku.
Judul buku bertahap.
Bedanya apa sih ke percetakan kecil sama besar?
Enaknya, ada enaknya, enggaknya itu apa?
Kalau percetakan yang besar.
Setiap lembar yang reject kita kumpulin.
Nanti setelah dikumpulin.
Lembar-lembar itu bisa langsung kita retur ke sana, ditukar.
Nah, kalau yang kecil.
Ya susah buat kita nukar ke sana.
Itu yang reject-rejectnya.
Dan quality controlnya juga lebih.
Ya, dan quality controlnya juga lebih baik.
Dan lembar yang datang ke sini itu.
Packagingnya lebih bagus gitu.
Selain disimpan dalam palet.
Terus sama mereka juga di make plastik lagi.
Kalau dari percetakan kecil.
Biasa cuman pakai diikat-ikat doang.
Dan disimpan di mobil box.
Selain proses produksi,
Proses membuat cerita dan ilustrasi.
Juga melewati tahapan yang cukup memakan waktu.
Devi menyatakan proses ini juga melibatkan feedback.
Atau saran yang diberikan.
Dari para pembacanya.
Selalu saya biasanya kasih postingan.
Tentang kayak apa sih sebenarnya yang dibutuhkan anak-anak.
Pada usia dini.
Misalnya kayak harus melatih.
Kemampuan pengambilan keputusan.
Melatih kemampuan berbicara.
Dan itu bisa didapatkan dengan buku loh.
Dan buku-buku Rabbit Hole.
Apa nih yang kira-kira bisa menstimulasi
Atau melatih kemampuan itu.
Terus saya selalu kayak kasih tahu.
Dan ngasih edukasi lewat postingan di Instagram.
Dan biasanya setelah ngasih postingan edukasi itu.
Banyak orang tua yang tertarik.
Untuk membeli buku-buku Rabbit Hole.
Jadi memang Instagram masih jadi medium utama gitu ya?
Kalau untuk penjualan.
Apakah dilakukan lewat website juga?
Atau hanya lewat Instagram aja?
Utamanya lebih ke Instagram.
Jadi info-info seperti itu lebih di Instagram.
Tapi juga ada di web.
Dan karena web kami itu baru sekitar 4 bulan yang lalu.
Jadi masih sosialisasi web lewat Instagram juga.
kan mulainya sudah dua ribu empat belas
2014 nih, awareness yang Mbak rasakan dari 2014 sampai sekarang.
Kurang lebih 3 tahun.
Itu meningkat nggak?
Jauh meningkat drastis.
Jadi di tahun pertama kan kami lebih fokus ke Twitter sama Facebook.
Dan ternyata itu nggak terlalu ngaruh.
Penjualannya pun juga masih stagnan aja.
Tapi begitu tahun kedua masuk ke Instagram.
Dengan melakukan edukasi secara berkala.
Ternyata banyak orang tua yang sangat aware.
Tantangan Rabbit Hole selanjutnya adalah bagaimana menghadapi maraknya penggunaan gadget.
Di kalangan anak-anak dan orang tua.
Ini menjadi PR bersama.
Khususnya bagi para orang tua dalam mengajarkan pentingnya membaca buku.
Pada generasi digital saat ini.
bagaimana cara menghadapi maraknya penggunaan gadget
Ya, memang bisa.
Tapi tergantung dari usianya.
Kalau anak usia 2 tahun ke bawah.
Memang sebaiknya langsung berinteraksi langsung dengan bendanya.
Karena kalau misalnya gadget.
Itu hanya menstimulasi indera penglihatannya aja.
Sedangkan kalau misalnya pakai buku kan dia bisa megang.
Dia bisa denger juga suaranya.
Dia bisa stimulasi motorik.
Yang di mana itu tidak bisa didapatkan dengan gadget.
meskipun hasil lengkapnya
Meskipun hasil yang didapat telah melebihi ekspektasi awal.
Devi merasa perjalanan Rabbit Hole masih cukup panjang.
Dalam mewujudkan cita-citanya.
Cita-cita Devi ingin meningkatkan minat baca anak Indonesia.
Salah satunya dengan membagikan buku-bukunya secara gratis.
Setiap 20 buku yang terjual,
Buku akan disumbangkan ke rumah baca maupun ke taman bacaan.
Sebanyak 2.000 buku telah berhasil dikumpulkan untuk disumbangkan.